Bendera merah putih yang dikibarkan ini menjadi penanda penghuni rumah sedang
Menjalani isolasi mandiri. Ya, inilah cara yang dilakukan Satgas COVID-19 Purbalingga.
Jawa Tengah untuk menandai warga desa Selabaya yang sedang menjalani isolasi mandiri karena
Terkonfirmasi positif COVID-19. Selain itu, petugas menempelkan stiker yang memuat data.
Nama warga, jumlah konsumsi obat, dan jadwal pemberian bahan pokok. Tanda ataupun simbol.
Rumah yang sedang melaksanakan isolasi mandiri, bendera merah putih. Jadi masyarakat juga yang
Sekitarnya juga bisa melakukan pemantauan terhadap rumah tersebut dalam rangka melaksanakan.
Isolasi mandiri hingga nanti masanya sembuh. Saat ini Desa Selabaya Purbalingga masuk zona
Merah COVID.
Warga dinyatakan positif COVID-19 yang 43 orang di antaranya menjalani isolasi mandiri di rumah.
Sedangkan 2 orang meninggal. Mengibarkan bendera merah putih di halaman rumah juga dilakukan warga.
Di Desa Jeruk Agung, Kecamatan Klirong, Kebumen, Jawa Tengah. Sedikitnya 44 warga dinyatakan positif.
COVID-19 dan menjalani isolasi mandiri ataupun karantina terpusat.
Jadi fungsi pemasangan bendera ini seperti kita ketahui bahwa pandemi ini, penularan ini meluas.
Karena orang tidak peduli antara satu orang dengan orang lain. Sehingga harus kita bangkitkan semangat.
Jiwa nasionalismenya. Bagi yang isoman, kalau mereka melanggar, mereka bisa melihat bendera ini. Berarti
Saya akan membahayakan saudaranya, bangsanya. Kebutuhan warga yang diisolasi pun setiap hari.
Dipenuhi oleh Satgas Jogo Tonggo dengan menyiapkan dapur umum. Tim.

jogotongo dengan menyiapkan dapur umum tim liputan cnn indonesia